Kerupuk aya. Singkong. Awalnya kerupuk aya. Sekarang. Ini ininya gimana ya? Harganya apa ya dulu ya? Bagaimana tuh? Banyak keberatan kalau buat yang jualan, saya jualan jadi maksain beli. Harus beli juga ya. Heeh. Berarti sekarang.
Kita harus mengeluarkan uang lebih banyak untuk Kemarin langka, kemarin murah tapi langka, rebutan. Sekarang Sekarang banyak tapi mahal. Hmm. Minyak kembali ke harga semula ya otomatis imbasnya ke konsumen juga tidak seantusias.
sekarang banyak punya kembali ke harga semula yang khususnya juga tidak kemarin kemarin
Iya.

Kenaikan harga yang cukup tinggi ini gimana Bu, Ibu sebagai konsumen, Bu? Yang berat lah, merasa keberatan lah. Pemerintah kemarin nganjurin subsidi bukannya selama 6 bulan. Emang udah berlaku, udah sampai 6 bulan ini. Semenjak harga yang 47.800 ini, tadi pagi banyak juga yang nanyain, tapi pas tahu harganya 47.800 banyak yang langsung kayak mikir.
Oh, berarti yang Fortune sama Sana ini sempat di harga
Apa dia? Sempat harga.
Terkait dengan harga kemasan lain, ini tentu akan menyesuaikan terhadap nilai daripada keekonomian.
Sehingga tentu kita berharap bahwa dengan nilai keekonomian tersebut.
Minyak sawit akan tersedia di pasar modern maupun di pasar tradisional ataupun di pasar basah.